Kamu dari mana malam-malam begini?
Kamu apa udah siap?
Untuk Olimpiade Matematika besok.
Papa sama mama tahu.
Dan mama sama papa juga sepakat.
Tangan lu udah sembuh?
Untung aja lu gak mampus di pertandingan itu.
Makanya jadi orang jangan belagu.
Lu tuh udah jarang ngumpul sama anak warrior.
Malu ditolak sama Reva.
Lu mendingan bunuh diri.
Gue gak ikut warrior lagi.
Tapi gue akan hancurin semua anak Warrior.
Termasuk lu juga.
Gak?
aku mau ngapain
aku mau ngapain
aku mau ngapain
aku mau ngapain
aku mau ngapain
aku mau ngapain
aku mau ngapain
Wah.
tidak ada kemampuan kan
Udah. Ingat kita ini teman.
Lu lihat tuh temen lo. Dia cuma berani nyerang Haikal, cuma gara-gara Haikal tangannya belum sembuh total.
Lu emang pengecut, Lex.
Udah dong, udah dong.
Do, udah, Do. Eh, mending lu pergi.
Lu pergi deh.
Kal.
Gak apa-apa, Kal. Mau dibawa ke tukang urut nggak?
Gak apa-apa kok.
Kal, lu jangan sendirian.
Lu gak jalan sama Ian atau Boy gitu?
Besok Boy sama geng anak Menteng bakal balapan motocross.
Kalian kasih tahu anak-anak ya.
Siap, Kal. Ntar gue kasih tau semua anak biar kita nonton untuk kasih support ke Boy ya.
Kamu dari mana malam-malam begini?
Enggak kan? Enggak kan?
Kamu apa udah siap?
Untuk Olimpiade Matematika besok.
Papa sama mama tahu.
Dan mama sama papa juga sepakat mau nonton.
Makasih ya, Pa, Ma.
Tapi besok tuh Boy bukan cuma olimpiade matematika aja.
Tapi ada balapan motor cross.
Mama juga dong. Tapi acaranya setelah Olimpiade Matematika kan?
Jadi mendingan nonton motocross aja, mulainya sore.
Berarti mama sama papa bisa kerja dulu kan?
Pokoknya urusan Boy itu gak boleh mengganggu kesukaan mama dan papa yang sibuk banget.
Papa kerja itu sampai sibuk bukan kesukaan.
Tapi tanggung jawab Papa sebagai kepala keluarga.
Ya udah, Pa, Ma, Boy ke kamar dulu ya.
Yang kepala keluarga siapa?
Yaudah, kok mama yang kesindir?
Yaudah, yaudah. Boy ke kamar dulu.
Pasti mama sama papa mau berantem kan?
Itu kan belum cium Boy jadinya.
Bobo deh kita.
Pokoknya lu kasih yang terbaik buat besok ya.
Pagi-pagi udah siap.
Oh, tadi subuh.
Soalnya udah gak ada waktu lagi.
Oh, tapi Papa yakin kok.
Kamu kan tuh cepet belajar.
Cepet banget pinternya.
Oke banget mah penampilannya.
Jaketnya mana? Kok kamu nggak pakai?
Ntar aja pakainya.
Ntar pas liat pertandingan balapannya si Boy.
Kan mama mau kantor dulu.
Tapi kalau kamu nggak pakai.
Kalau masuk angin?
Bisa satu kantor kamu kebauan.
Ih, Papa sembarangan.
Kentutnya mama tuh gak bau tau.
Mama jorok.
Itu kan lagi makan tau.
Bahas sih.
Enggak, nanti aja, Pa.
Lagian mama kan pergi ke kantornya naik mobil.
Ya, tinggalin aja di kantor.
Ih, mama curang.
Kalau gitu papa mau naik mobil dulu aja juga deh.
Kalau papa naik mobil.
Terus motornya gimana?
Mendingan kena macet kalau gitu.
Udah ya, Boy berangkat dulu.
Nungguin papa sama mama berantem tuh lama.
Ini kalau misalnya kita naik mobil.
Motor siapa yang nganterin ke kantor ya?
Kamu punya ide nggak?
Waduh, lebih gak mungkin.
Ya bener baik.
Kalau bebek saya bisa.
Udah kalau itu.
Ini nggak terlalu jauh beda.
Tapi yang penting hati-hati.
Karena ini agak berat.
Tapi SIM ada kan?